Karena akhirnya pihak panti lebih mengutamakan kebahagiaannya Rena.
Jadi gimana, Al?
Kamu mau mama kamu tahu soal Mbak Andin?
Semua ada di tangan kamu.
Kamu pasti penasaran kan gimana saya bisa dapetin rekaman itu?
Soal gue pernah di penjara, tolong banget.
Tolong jangan keceplosan di depan mama.
Rosa ya.
Karena.
lo udah ketemu siapa
Kamu mau mama.
Udah selesai teleponannya?
Udah ditungguin soalnya.
Mas Al kenapa ya?
Dia marah ya sama aku?
Enggak, mah, tadi ada klien telpon.
Klien dari Jerman.
Kenapa Rena bisa kembali lagi ke rumah ini?
Meskipun saya dan Andin.
Pernah kehilangan hak asuh Rena.
Dengan saya dan Andin.
Saya dan Andin.
Ke depannya bisa menjadi orang tua yang.
Baik dan lebih baik lagi.
Untuk menjaga Rena.
Mulai dari hari ini.
Sebenarnya aku senang Rena kembali ke Al dan Andin.
Tapi aku juga penasaran.
Apa yang bikin pihak panti bisa memberikan hak adopsi kembali ke Al dan Andin?
Mengingat dulu hak adopsi itu menemui jalan buntu.
Karena status Andin yang pernah dipenjara.
Nah, kenapa sekarang bisa didapat lagi?
Apa benar hak adopsinya Rena dikembalikan ke Al?
Karena aku menjamin bahwa anak yang dititipkan Elsa adalah anaknya Andin.
Kalau memang benar begitu.
Berarti Rena ini memang anaknya Andin.
Apa ancaman gue itu cukup untuk Aldebaran?
Apa yang sekarang sedang terjadi di rumah Aldebaran?
Gue pengen tahu.
Aldebaran jadi membongkar soal Reina atau enggak?
Dari Nino gue bakalan tahu apa yang terjadi di sana sekarang.
Hmm.
Baik, makasih ya udah datang ke sini.
Kamu seneng gak sekarang sudah balik ke rumahnya mama sama papa?
Semoga kamu bahagia, Rena.
Dan semoga Om masih bisa melihat dan ketemu terus sama kamu.
Om Baik mau makan kue ya?
Rena mau juga gak?
Aja sama.
Kalau gitu ajak mama.
Bilang Rena mau makan yang banyak.
Biar Rena jadi sehat.
Sana ajak mama ya.
Aku mau tahu aja gimana.
Gimana acaranya?
Terus ngapain aja?
Ada ini nggak?
Yang balik lagi ke.
Al sama.
Cuma syukuran.
Al.
Memberikan hak adopsi Rena karena mereka mementingkan atau mengutamakan kebahagiaannya.
Rena. Jadi Rena bahagia sama Andin dan Al, jadi hak adopsinya ke mereka. Oh, gitu. Kenapa tiba-tiba?
Kamu tanya kayak begitu? Ya nggak apa-apa sayang, kan aku juga ikut seneng dong. Akhirnya Rena bisa kembali.
Lagi ke Al dan Mbak Andin. Itu aja sih. Ya udah, nanti kamu pulang jangan terlalu malam ya, sayang.
Sayang. Ya. Bagus. Berarti Al nggak jadi bongkar semuanya. Ternyata ancaman gue berhasil naklukin Aldebaran.
Mau apa lagi sih dia?
transfer kan ibu baru transfer dua puluh lima juta kan saya butuhnya tujuh puluh lima juta
Baru transfer 25 juta. Kan saya butuhnya 75 juta, Bu.
Buat biaya operasi batu empedu saya, Bu. Gimana, Bu? Ya udah, saya transfer lagi ya. Baik, Bu. Saya tunggu.
Terima kasih, Bu. Kurang ajar Mang Dadang. Bisa-bisanya dia terus-terusan memeras gue.
Tapi gue nggak tahu harus gimana lagi. Dia yang pegang rahasia penting.
Pak Randy. Hey. Kenapa Pak Randy? Kok kelihatan bingung gitu? Iya, Sus. Saya mau berjemur tapi malah mendung di luar.
Jadi susah deh dapat sinar matahari. Padahal kan vitamin D itu penting buat menjaga daya tahan.
Tubuh di masa pandemi kayak gini. Iya bener sih, Pak.